Masakan Padang memiliki banyak jenis varian dengan bumbu rempah yang menggugah selera.
Tidak hanya rendang, beragam gulai dengan kuah santan berempah juga menjadi masakan otentik dari Ranah Minang.
Selain gulai ayam dan ikan, ada pula beragam gulai lain yang bisa menjadi pilihan.
Berbagai jenis gulai mulai dari gulai tunjang dari kaki sapi, otak sapi, pucua ubi, hingga gulai rebung.
Dapat kita temui di salah satu rumah makan Padang di daerah Benhil, Jakarta Selatan.
Di sini, gulai dijual mulai dari Rp18 hingga Rp23.000.
Gulai tunjang memiliki kuah kuning yang cukup kental.
Meski teksturnya kenyal, saat digigit tetap empuk.
Selain itu, ini dia gulai otak dengan kuahnya yang pekat dan pedas.
Saya baru pertama kali nyobain otak sapi dan ternyata rasanya full banget di mulut.
Teksturnya kayak lemak, lembut.
Perlu susah-susah ngunyah, enak banget.
Pemilik rumah makan Melvi mengatakan gulai tunjang dan otak sapi merupakan menu gulai favorit.
Resep turun-temurun sejak 1982 silam terus konsisten digunakan hingga kini.
Gulai tunjang itu kalau selesai jam makan siang biasanya udah habis ya.
Tapi kalau seandainya habisnya sebelum jam 12, sebelum jam makan siang, itu suka kita tambah lagi.
Selain itu, ada pula menu gulai lain yang tak
Kalah unik, yakni gulai tambusu dari usus sapi, gajebo dari daging berbalut lemak sapi, cumi isi tahu, hingga gulai cincang berisi potongan daging campur hati dan lemak sapi.
Hidangan ini dapat kita temui di salah satu rumah makan Padang di daerah Pasar Senen, Jakarta Pusat yang dijual seharga 18 hingga 25.000.
Rupiah. Udah sering sih. Favoritnya apa nih, gulai apa?
Favoritnya di sini ada gulai cumi sama itu.
Karena dia tuh kalau cumi tuh isinya gede gitu loh.
Terus kalau ini juga ini tuh mengkel-mengkel gitu.
Ciri khas dari gulai tambusu yaitu usus sapi dengan teksturnya yang kenyal berisi telur dan dengan kuah santan.
Jadi tambusu ini merupakan salah satu gulai favorit di sini.
Nah, jadi tambusi ini adalah usus sapi yang isinya telur seperti ini.
Nah, dari kuahnya itu dia kental dan pasti makan rasanya tuh gurih, pedas, dan juga pas digigit kenyal tapi empuk.
Gak amis sama sekali, enak.
Pengelola rumah makan Tony mengatakan gulai tambusu menjadi hidangan favorit yang kerap diburu pembeli.
Dari bumbu, bumbu kita sengaja dikentelin.
Jadi bumbunya kita harus berani, berani bumbu. Jadi rasanya juga beda.
Tony menambahkan, resep otentik yang konsisten dengan perpaduan.
dan juga berbeda
Rempah yang melimpah menjadi kunci kelezatan cita rasa ragam menu gulai khas Padang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.